Pembangunan ibu kota negara di Kalimantan Timur menerapkan 8 prinsip.
Salah satunya adalah prinsip sirkular.
Apa yang dimaksud dengan konsep sirkular dalam pembangunan ibu kota baru bernama Nusantara tersebut?
Identitas nasional Ibu Kota Baru Nusantara.
Di Kalimantan Timur diharapkan menjadi kota berkelanjutan dan berfungsi sebagai penggerak ekonomi Indonesia di masa depan. Dalam pembangunannya, salah satu prinsip yang digunakan

Memiliki proses pengolahan produk ramah lingkungan, konsumsi produk, dan pengumpulan selain daur ulang sampah. Oleh karena itu, dibutuhkan kesamaan konsep mengenai kota sirkular. Kita kembangkan yang namanya kota sirkular ini dengan menerapkan dua prinsip besar. Efisiensi resources dalam pengembangannya, ya dalam kehidupan kotanya itu, termasuk juga bagaimana kita minimizing limbah yang keluar dari sistem produksi tadi. Selain dua prinsip di atas, terdapat
kota ibu kota baru nusantara
Kota sirkular, penanganan limbah menjadi salah satu hal pokok yang harus diperhatikan sejak awal. Sebagai contoh, ruang terbuka hijau sebagian dapat difungsikan sebagai tempat pengolahan limbah cair domestik. Bisa saja sebagian area terbuka hijau ini kita gunakan sebagai area pengolahan limbah cair domestik yang karakteristiknya sebenarnya sudah melalui.
Diperlukan tambahan satu unit pengolahan lagi sehingga bisa kita kembalikan ke lingkungan tanpa menimbulkan dampak negatif. Pemerintah sudah mulai membangun infrastruktur ibu kota negara Nusantara di Kalimantan Timur. 6.596 hektar lahan bakal digunakan sebagai kawasan inti pusat pemerintahan.